Pemilihan kepala daerah atau Pilkada 2020 akan tetap digelar serentak.
Di tengah pertambahan kasus COVID-19 di Indonesia yang masih tinggi.
Berdasarkan data tim pakar Satgas Penanganan COVID-19 per Agustus 2020.
Atau 3 kali lipat dari standar WHO.
Melihat kondisi ini, epidemiolog Griffith University Diki Budiman berpendapat,
Pemilihan kepala daerah atau pilkada di 270 daerah seharusnya ditunda hingga tahun depan.
Menurut Diki, pertimbangan biologis seharusnya menjadi dasar utama.
Dalam merumuskan kebijakan pelaksanaan pilkada ini.
Ini hukum biologi yang nggak akan berubah dengan asumsi-asumsi.
Hukum biologi itu virus ini mengikuti taat dalam hukum biologi.
Kita mau percaya mau tidak, kita mau memperhitungkan atau tidak.
Virus ini terus bergerak.
Apalagi ingat, kita ini saat ini juga sudah memiliki strain.
Yang disebut dengan strain yang 10 kali lebih cepat.
Ini yang di 614Z itu ya. 10.
Kali lebih cepat penularannya.
Keputusan untuk menunda itu.
Bukanlah keputusan yang merugikan.
Malah menguntungkan, menurut saya secara kesehatan masyarakat.
Diki juga mencontohkan jika Indonesia berkiblat kepada Korea Selatan dalam pelaksanaan pemilu.
Maka Indonesia harus bisa menekan positivity rate atau rasio pertambahan kasus positif COVID-19.
Sejalan dengan Diki, epidemiolog Universitas Airlangga Windu Purnomo meminta
Agar pilkada serentak ini.
Ditunda. Ia berpandangan seharusnya ada aturan yang berani menunda pilkada ini.
Agar laju pertambahan kasus COVID-19 tidak semakin tinggi.
Kalau pada pertengahan, katakanlah pertengahan November ya, daerah-daerah yang menyelenggarakan pilkada itu ternyata merah atau oranye.
Dan kasusnya menanjak tajam terus begitu.
Maka seharusnya itu harus berani ditunda.
Payung hukumnya apa? Ya.
Apakah Perpu ya dari.
Presiden bisa mengeluarkan perpu misalnya.
Untuk berani menunda.
Kalau tidak, maka akan ada korban dari masyarakat.
Windu juga mengkritisi aturan KPU yang memperbolehkan kerumunan orang seperti konser musik.
Sebab berpotensi menjadi penyebab bertambahnya jumlah kasus positif corona di Indonesia.
Berdasarkan Peraturan Komisi.
Pemilihan Umum atau PKPU nomor 5 dan 10 tahun 2020.
Rangkaian pilkada yakni pelaksanaan kampanye akan mulai diselenggarakan pada 26 September 2022.
Antara lain dengan memperbolehkan kegiatan konser musik dan perlombaan.
Inessa Yuniza, Jakarta.